Dari Jawa Timur, belasan ribu pelanggar lalu lintas terjaring operasi patuh yang digelar Polres Sidoarjo pada akhir April sampai awal Mei lalu.
Penilangan dalam jumlah besar ini tidak diantisipasi dengan layanan pengambilan barang bukti setelah sidang.
Ribuan pelanggar lalu lintas memenuhi kantor Kejaksaan Negeri Kejari Sidoarjo sejak Jumat pagi.
Ribuan orang ini sudah mengantri sejak pagi.
Total ada 8.500 tilang diputus Pengadilan Negeri Sidoarjo pada Jumat pagi.
Namun banyak dari mereka yang kecewa.
Tidak semua pelanggar lalu lintas ini bisa mengambil surat izin mengemudi, SIM, atau surat tanda nomor kendaraan atau STNK mereka yang disita.
Pihak Kejari Sidoarjo hanya mampu melayani 1.500 berkas saja.
Sisanya, mereka diminta kembali pada minggu depan.
Staf Kejari membagikan nomor antrian pada warga.
Kebijakan ini mendapat protes warga meski mereka tidak bisa berbuat apa-apa.
Ya bolos lagi, kerjanya gimana? Ini biaya lagi saya.
Sekarang sudah bolos, biaya ke sini berapa?
Hari ini saya tidak kerja, tidak dapat gajian.
Terus nanti Rebo kembali lagi ke sini.
Terus ini tadi dikasih nomor antrian suruh kembali hari Rabu.
Ya, kerja kita kan izin terus, Mas.
Terus kalau izin kan dipotong juga.
Nah, kita biaya lagi.
Saya akan minta harusnya sama-sama enak gitu loh.
Misalnya hari sekarang ya sekarang saya kan luar kotaan kan.
Ini kan.
Nah, kan gitu ah.
Katanya suruh kembali hari Selasa cuma gitu dok.
Enggak, cuma gitu tok.
Warga yang datang menyesalkan aparat penegak hukum yang mudah melakukan tilang.
Tapi tidak disertai pelayanan yang baik.
Kepala Seksi Pidana Umum Kasipidum Kejari Sidoarjo, Iwayan Sumertayasa mengakui.
Kewalahan dengan membludaknya warga.
Selain karena banyaknya berkas tilang yang difonis dalam satu hari ini.
Pelayanan yang tidak memadai ini disebabkan juga karena belum efektifnya

Sebenarnya kalau e-tilang diterapkan betul-betul semuanya.
Jadi itu pada saat pelanggar ditilang.
Itu dia langsung diberikan kode BRIPA untuk dia bayar ke bank terdekat.
Setelah mendapat bukti setor.
Dia harusnya langsung bisa menukarkan bukti setor itu dengan barang bukti tadi yang diambil itu.
Baik STNK maupun SIM.
Sehingga masyarakat pelanggar itu tidak perlu lagi datang ke kejaksaan.
Ia berencana akan membuka.
Jam layanan lebih panjang pada minggu depan.
Khusus untuk melayani pengambilan tilang.
Hanya 1.500 berkas yang bisa dilayani dalam satu hari.